Hujan mengguyur Jakarta sepanjang sore ini. Jakarta waspada banjir.
Dan untuk mengetahui kondisi di pintu air Manggarai,
Kita telah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia,
Ivan Rel Eltrisna Sumerah di pintu air Manggarai.
Ivan, Jakarta kembali diguyur hujan sore ini. Bagaimana kondisi pintu air Manggarai saat ini?
Rian, betul sekali, memang semenjak akhir pekan ini.
Jakarta diguyur oleh hujan deras dan puncaknya pada kemarin malam.
Minggu malam sampai akhirnya kemarin pada pagi hari ini juga terjadi longsor di Bogor.
Dan saat ini saya sudah berada di pintu air Manggarai.
Dan sedang bersama dengan Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Yang sudah semenjak pukul 3 tadi memantau lokasi di pintu air Manggarai ya Pak Anies.
Pak Anies, boleh diceritakan kira-kira update terakhir untuk situasi di pintu air Manggarai ini, Pak?
Ya, jadi kita memantau dari mulai pintu air di Katulampa yang tadi pagi.
Angkanya menunjukkan angka di atas normal.
Jadi begitu masuk di atas 220 di Katulampa, itu artinya siaga 1.
dan di sana tadi dua ratus empat puluh
Lalu per jam 3 tadi di Depok itu angkanya.
Sementara di Depok itu kalau di atas 300 itu sudah siaga 1.
Jadi sebenarnya siaga 1 itu artinya kalau siaga 4 itu aman.
Siaga 3 itu waspada, siaga 4 ini bencana.
Satu itu bencana, jadi kita mengantisipasi bencana.
Karena posisinya sudah di atas 300, bahkan 380.
Terbaru tadi sempat 400, Pak ya.
Jadi memang angkanya tinggi sekarang kita pantau di Manggarai.
Per saat ini di Manggarai adalah 780.
Nah, di Manggarai ini di atas 750 itu siaga.
kalau sampai di atas delapan ratus lima puluh itu siaga tiga
850 itu siaga.
Nah, jadi kita pantau semua pintu air posisinya terbuka.
Di kanal banjir barat ini, kanal banjir barat ada 3 pintu, semuanya posisinya terbuka.
Kemudian Ciliwung Lama ada satu pintu posisinya juga terbuka.
Dan kita monitoring sejauh mana.
Prinsipnya adalah seluruh warga, terutama yang berada di

Tim kita semuanya di lapangan sudah bergerak.
Di semua daerah-daerah yang terlewati aliran Sungai Ciliwung.
Semuanya sudah memberitahu warga dan warga untuk bersiaga.
Karena potensi air akan melimpah sangat besar, tinggi sekali.
Tidak perlu panik, tapi jangan dianggap enteng.
Karena sampai di Depok saja sudah 400, padahal 300 itu posisinya bencana.
Jadi ini jelas air yang volumenya besar akan masuk kota, ini sedang dalam perjalanan.
Kita monitor terus semuanya posisi siaga.
Dan bagi warga yang memerlukan bantuan dari apakah itu kebutuhan medis,
Apakah kebutuhan tempat, langsung hubungi aparat yang ada di lokasi masing-masing.
Dari tadi pagi banyak sekali alat berat yang memampung sampah-sampah di pintu air Manggarai ini.
Sekali lagi boleh diberikan poin-poin dari Pemprov DKI sendiri apa yang sudah disiapkan.
Betul, banyak sekali sampah yang terbawa oleh.
Aliran air yang begitu cepat di Manggarai ini saja.
Per jam 3 tadi sudah lebih dari 20 truk mengangkat sampah.
Dan itu artinya lebih dari 200 ton sampah yang terkumpul di tempat itu.
Nah, ini juga artinya peringatan bagi semua, jangan buang sampah di sungai.
Tadi kita lihat ada kasur yang mengambang lewat, ada kayu-kayu balok-balok besar yang mengambang lewat.
Sungai itu harus dipastikan bukan sebagai tempat sampah, tapi tempat aliran air.
Dan sampah ditaruh di tempatnya supaya bisa dikelola dengan baik.
Jadi per sore ini saya sudah instruksikan kepada semua.
Dinas Lingkungan Hidup bersihkan semua sungai-sungai yang hari ini, sore ini terlihat banyak sampahnya.
Dan bagi Dinas Tata Air sekarang sudah sumber daya air sudah memantau terus dari pagi.
Pergerakannya, pompa-pompa statusnya siaga, begitu juga di Bina Marga.
Pompa-pompa bawah yang biasanya disebut underpass itu dalam posisi on.
Pompa kita di Jakarta ini ada lebih dari 450. Semuanya posisi siap.
Lebih dari 200 ada di Muara dan semuanya juga posisi siap.
Nanti ketika air sampai di muara, maka siap untuk dipompa ke laut.
Kita monitor juga ketinggian air laut.
Per sore ini adalah 188, kemudian di muara sungai 180.
Yang itu artinya ketinggian yang reasonable, yang oke, bukan ketinggian yang membahayakan.
Dan itu kita butuhkan untuk bisa memompa dengan cepat air ke laut.
Kemudian kesehatan semuanya standby.
Para wali kota ada di tiap-tiap wilayah memastikan posko-posko sudah dalam posisi siaga.
Dan pasukan oranye ada di semua titik-titik.

Sehingga mereka bisa membantu warga bila warga membutuhkan bantuannya.
Jadi seluruh aparat Pemprov DKI turun mengantisipasi.
Kali ini antisipasi kita adalah banjir kiriman.
Karena ini kiriman dari Bogor dengan volume yang luar biasa.
Tadi pagi saya sudah bicara per telepon dengan Wali Kota Bogor, mengkoordinasikan apa-apa saja yang harus kita antisipasi di sini.
Tapi di sisi lain kita harus siaga.
Karena begitu hujan di kota Jakarta juga makin meningkat.
Sekarang masih hujan.
Mudah-mudahan tidak lebih keras lagi.
Kalau kondisinya masih seperti ini, maka fokus kita tetap pada banjir kiriman.
Bila Jakarta hujannya membesar, maka kita juga harus mengantisipasi potensi yang lain.
Untuk pesan terakhir, karena kan beberapa daerah juga seperti Kampung Melayu memang sudah banjir di sana.
Tapi beberapa warga memang masih memilih untuk tinggal di rumah, bahkan cuma untuk naik ke lantai dua.
Pesan terakhir untuk warga masyarakat.
Jakarta dalam mewaspadai banjir kali ini, Pak?
Keselamatan nomor satu.
Dan pastikan bahwa bertindak dengan bertanggung jawab.
Warga yang berada di sekitar aliran Sungai Ciliwung, mereka sudah bertahun-tahun di sana.
Jadi ini adalah menurut laporan dari Wali Kota Bogor.
Terakhir ada peningkatan ketinggian di Katulampa sampai 200, di atas 220.
Itu 5 tahun yang lalu.
Jadi cukup lama.
Karenanya bagi seluruh warga yang berada di daerah aliran Sungai Ciliwung.
Jangan anggap ringan pemberitahuan bahaya banjir sore ini.
Karena dari informasi di Bogor, terakhir kejadian adalah 5 tahun yang lalu.
Ini bukan seperti tahun lalu ada naik di atas 220, tetapi hanya 30 menit.
Sesudah itu turun lagi.
Kalau sekarang di Katulampa itu beberapa jam posisinya di posisi siaga 1.
Jadi pada warga di sekitar Ciliwung ambil sikap tanggung jawab.
Ikuti arahan petugas.
Selamatkan diri Anda dan keluarga.
Dan jangan mengambil risiko apa pun terkait keselamatan.
Itu adalah nomor satu.
Terima kasih banyak Pak Anies Baswedan untuk waktunya.
Rian, seperti yang sudah dikemukakan oleh Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan tadi.
Saat ini kondisi ketinggian debit air di Pintu Manggarai sudah mencapai 780 cm.
Dan memang kalau sudah mencapai 850 cm akan berada dalam status waspada atau bencana alam.
Dan tentunya kembali lagi kita ingatkan kepada warga masyarakat Jakarta untuk tidak panik.
Karena Pemprov DKI Jakarta juga sudah menyediakan berbagai pos siaga untuk membantu para masyarakat.

Bencana banjir terjadi.
Baik, Ivan Rel Eltrisna, produser lapangan CNN Indonesia.
Terima kasih sudah melaporkan.